Hari ini teman-teman PSI akan bergabung di PAN.
Di sini sudah ada teman saya ya, ini sahabat saya ya.
Selamat pagi, Idris.
Jadi ntar biar Idris ngomong seperti apa.
Ya, dulu kalau itu di DPRD sebagai ketua fraksi.
Sebagai ketua fraksi.
Setelah itu dilanjutkan oleh Angga.
Panjangannya Anggara Wicitra Sastromijoyo.
Atau sebutnya arak.
Pengganti dari Idris ya. Ya. Ketua fraksi juga.
Ya. Oke, siap. Dan incumbent. Jadi Idris dan

Dan selanjutnya di sini ada Jovin.
Kalau saya ngeliat Kevin sekilas.
Saya seperti bercermin ya.
Hari ini teman-teman PSI akan bergabung.
Di sini sudah ada teman saya ya, ini sahabat saya ya.
Selamat pagi, Idris.
Jadi ntar biar Idris ngomong seperti apa.
Ya, dulu kalau itu di DPRD sebagai ketua fraksi.
Sebagai ketua fraksi.
Setelah itu dilanjutkan oleh Angga.
Atau sebutnya arak.
Ini.
Pengganti dari Idris.
Ketua fraksi juga ya.
Jadi Idris dan Angga ini incumbent di PSI.
Ya, dan selanjutnya di sini ada Jovin.
Kalau saya ngeliat Jopin.
Sekilas saya seperti bercermin ya.
Kelihatannya gitu ya.
Ini juga dari DPD PSI ya.